Satreskrim Unit Tipiter Polres Grobogan menangkap pengelola apotik karena menjual
Obat terapi COVID-19 di atas harga eceran tertinggi. Obat yang seharusnya dijual belasan
Rupiah per strip dipasarkan dengan harga mencapai Rp100.000. 25 box obat azitromisin
Dihydrate disita polisi. Bupati Grobogan mengimbau petugas agar menindak tegas pengelola apotik yang
Proses hukum terhadap oknum yang menjual harga obat dengan sangat mahal. Saat ini pengelola apotik masih diperiksa di markas Polres Grobogan. Pemilik apotik dapat dijerat dengan Undang-Undang Nomor 8 Tahun 19.
Tentang perlindungan konsumen dengan ancaman hukuman 5 tahun penjara.